Selanjutnya, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mengakui adanya laporan pungutan liar yang dilakukan oleh aparatur sipil negara.
Terkait rekrutmen tenaga kerja kontrak di lingkup Pemkot Surabaya.
Eri Cahyadi menyebut akan segera memidanakan ASN nakal tersebut.
Hal itu disampaikan Eri Cahyadi usai memberikan pengarahan kepada camat dan lurah di Balai Kota Surabaya pada Senin pagi.
Eri Cahyadi mengungkapkan dari laporan yang diterima ada lebih dari lima orang yang menjadi korban pungutan liar.
Di mana setiap pelamar tenaga kerja kontrak ini harus membayar 15 juta rupiah.
Eri Cahyadi menegaskan guna memberikan efek jera dan pembelajaran hukum, dirinya akan segera memidanakan ASN pelaku pungli tersebut.
Orangnya hadir sendiri ke saya, ke ruangan saya, memberikan bukti ada pegawai negeri sipil yang meminta uang untuk ketika ada tenaga kontrak yang masuk.
Ini kan jadi nggak lucu.
Ketika pemerintah ini berjuang habis-habisan, berpikir bagaimana membuat padat karya.
Masyarakat diberikan penghasilan untuk mengurangi kemiskinan dan pengangguran, untuk menciptakan kesejahteraan umum.
Lah kok ono oknumnya pemerintah kota Surabaya yang malah meminta ketika dia masuk tenaga kontrak.